Salah satu nama yang masuk dalam Kabinet Jokowi Maruf yaitu Kabinet Indonesia Maju.
Yaitu Bahlil Lahadalia, mantan Ketua Umum Himpunan Pengusaha Muda ini.
Dipanggil Jokowi pada Selasa 22 Oktober kemarin dan berdiskusi seputar ekonomi.
Bahlil sudah bersiap menuju istana pada Rabu pagi tadi.
Berikut laporan koresponden CNN Indonesia Gita Gowinda dari kediaman Bahlil Lahadalia.
Setelah kemarin Presiden Jokowi telah memanggil sejumlah nama.
Yang akan masuk ke dalam kabinet kerja Jokowi Ma'ruf.
Hari ini para menteri sudah mulai bersiap untuk menuju ke Istana Kepresidenan.
Untuk dikenalkan dan sekaligus nanti dilanjutkan acara pelantikan.
Salah satu yang kemarin juga dipanggil adalah Bapak Bahlil Lahadalia.
Selamat pagi, Bapak.
Ya, kayaknya sudah mulai persiapan nih Pak untuk menuju ke istana.
Bagaimana Pak ini persiapannya?
Santai-santai aja, nggak ada persiapan khusus.
Udah selesai pakai batik, ntar lagi jalan karena disuruh pakai batik pagi kan.
Untuk sebenarnya apakah sudah jelas.
Ini Pak untuk posisi di kementerian ini seperti apa?
Kalau jelasnya itu nanti Pak Jokowi ya yang tahu, Pak Presiden lah.
Saya dari kemarin katakan bahwa yang berhak dan tahu untuk di mana posisi itu Pak Presiden.
Tapi kemarin saya diajak diskusi terkait dengan ekonomi.
Bagaimana menciptakan kawasan pertumbuhan ekonomi baru.
Kemudian bagaimana menciptakan lapangan pekerjaan.
Bagaimana naik kelas dari pengusaha kecil menengah ke.
Bagaimana pertumbuhan ekonomi kita bisa lebih besar lagi.
Kemudian bagaimana investasi bisa terrealisasi dan tereksekusi secara baik.
Di sekitar-sekitaran situ sih.
Jadi saya pikir kita lihat aja nanti sebentar apa yang akan Pak Presiden lakukan.
Nah, kemarin sempat diobrolin juga apa sebenarnya visi Bapak ke depan terkait ekonomi.
Apakah sudah mulai diperbicarakan dengan Bapak Presiden Jokowi?
Visi menteri itu nggak ada.
Visi misi menteri.
Itu nggak ada.
Yang punya visi misi itu hanya presiden.
Menteri itu bertugas untuk menyiapkan strategi implementasi agar apa yang menjadi visi misi presiden itu bisa tercapai.
Jadi tugas menteri itu membuat strategi dan mengeksekusi.
Saya kemarin berdiskusi tentang apa yang menjadi pikiran beliau, KPI-nya apa untuk ekonomi.
Kemudian setelah itu kita hari ini diumumkan kan di mana.
Setelah itu baru kita membuat strategi.
Siap apa pun itu untuk mengemban amanah sebagai menteri di Kabinet Jokowi Ma'ruf.
Terima kasih banyak Pak Bahlil dan semoga sukses pelantikannya nanti.
Ya, setelah ini Pak Bahlil akan menuju ke Istana Kepresidenan untuk langsung ini diperkenalkan.
Dan nanti akan dilanjutkan untuk dilantik.
Gita Gowinda.
CNN Indonesia.